Sosialisasi pencegahan penularan virus corona adalah tanggung jawab bersama.
Berangkat dari kesadaran itu, sejumlah komunitas seni di Kabupaten Cianjur.
Mengkampanyekan bahaya COVID-19 lewat seni mural.
Dinding dan pintu-pintu pertokoan di pusat kota ini.
Menjadi ruang kreasi sekaligus media edukasi bagi masyarakat.
Selain mempercantik, karya seni mural yang mereka buat ini juga berisi beragam pesan moral.
Mulai dari pentingnya menjaga lingkungan, pola hidup bersih dan sehat,
Hingga penggunaan masker yang saat ini diwajibkan bagi masyarakat ketika berada di luar rumah.
Seperti gambar yang di belakang itu ada penggunaan masker pada saat lagi bekerja atau seperti apa.
Kan minimal seperti itu.
Jadi kita bisa melakukan hal-hal yang kita bisa untuk mengkampanyekan bahwa COVID ini benar-benar berbahaya.
Di Cianjur ini masih marak ya, masih kronis itu vandalnya.
Jadi saya harap dengan adanya teman-teman mural di sini.
Yang memperindah suasana Cianjur.

Miliki dari masyarakat juga jadi bisa menjaga juga supaya kita juga sebagai kreator nggak capek dua kali dan.
Lewat karya mural, masyarakat diimbau untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Jaga jarak antar sesama, sering cuci tangan, dan selalu gunakan masker setiap keluar rumah.
Dengan demikian, pencegahan dalam memutus rantai penyebaran COVID-19 bisa dilakukan bersama.
Selain pesan moral bertemakan COVID-19.
Ada juga karya mural lainnya tentang
Sosial hingga karakter tokoh.
Semakin memperindah ruang pandang.
Karya seni mural ini juga diharapkan dapat menangkal aksi vandalisme.
Yang masih saja terjadi dan membuat kesan kumuh.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.